Ya kali pada mau beli paku gitu, peralatan dapur kayak kecap. Kecap masih banyak. Mungkin.
Gulanya juga habis kali. Hayasun, Teyoy masih banyak, tepung masih banyak, semuanya.
Komplit. Terus kita mau bantuin apa dong, Pakde? Udah, nggak usah repot-repot deh pokoknya. Iya.
Sekarang giliran kamu untuk memberikan tausiah.
Ahu, ahu. Giliran makan cepet. Giliran tausiah lama banget.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pagi ini saya akan memberikan tausiah tentang kejujuran.
Apa kalian semua tahu tentang kejujuran? Apa arti kejujuran?
Oh, baiklah. Berhubung semuanya.
Udah tahu, jadi saya nggak perlu panjang lebar untuk menceritakan semuanya karena.
Semuanya udah pada pinter-pinter ya. Alhamdulillah.
Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ngadalin orang mulu kerjaannya.
Pakde, kok udah sembuh? Udah duduk yang anteng, makan yang enak, dinikmati. Itu bagian.
Dari rezeki. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Eh, Pak De, wah pas nih. Ustadz Musa punya pantun buat Pak De. Ke Semarang abis sholat subuh.
Langsung berenang di pinggir tiang.
Pak D sekarang udah sembuh, hati kita semua senang dan ria.
Orang sakti rambutnya basah.
Kalau Pakde terus-terusan sakit.
Positi, boleh nggak Pakde jawab?
Tangannya pun melambai-lambai.
Positif bukannya susah.
Tapi memang orangnya lebay.
Kita tahu kita semua sangat menyayangi Pak D.
Tapi kalau terharu.
Gak usah menangis terbahak bahak gitu dong.
Daun pintu dari gahar.
daun pintu dari gahar
Haikal.
Ada ustadz membawa berkat.
Bukannya saya terharu.
Pakde, itu tongkatnya diangkat dong.
Susah amat sih tinggal diangkat begitu.
Taruh di kepala namanya tanduk.
Ya udah, sekarang semuanya makan, lanjutin makannya ya.
Tapi sebelum makan baca doa dulu.
Umi sama Abah lagi ke Saudi, Pak.
Berapa lama dia di sana?
Saya belum tahu.
Berapa lamanya. Cuma Abah itu lagi.
Bimbing jamaah umroh di Mekah.
Pengen punya uang banyak?
Saya sama sekali nggak ada urusan sama kalian.
Dan setahu saya Abah itu.
Memang tidak mau menjual sawah atau perkebunannya.
Lihat deh, dua orang itu.
Yang.
Yang awal sama bapak itu tuh.
Yang semalam kita lihat.
Di perkebunan Kunanta.
Ya Allah, Kal, kan udah malam.
Jadi nggak kelihatan.
Betul tidak, Sun?
Iya betul tuh, Dot. Oh, yang ngeliatnya juga nggak jelas tuh.
Aku tahu ciri-ciri orang yang tadi.
Dan dua-duanya cowok.
Gak ada satu cewek.
Pak Satpam, Pak.
Tolong antar tamu kita.
Untuk pulangnya, Pak.
Ternyata anaknya lebih keras.
Dari bapaknya ya.
Batu kali keras. Oke.
Nanti akan tahu.
Siapa itu juragan?
Siapa yang kenal dengan
Muhammad Al-Fatih.
Muhammad Al-Fatih adalah.
Sultan yang menaklukkan.
Dari tentara Romawi.
Betul sekali.
Kayak gitu mah gampang, kecil.
Muhammad Al-Fatih merupakan.
Seorang raja atau sultan dari kerajaan mana?
Kayak orang berebut sembako.
Jangan ketawa. Oh, apalagi ini nih.
Ketawa kenceng banget, mana giginya hilang lagi di laundry ya?
Kalau raja dari kerajaan Majapahit itu ada.
Kertarajasa Jayawardana.
Ada Hayam Wuruk sama Girindra Wardana.
Bukan itu. Siapa yang tahu?
Saya Pak Ustadz.
Kerajaan Daulah Utsmaniyah atau Turki Utsmani.
Yang dikenal sebagai dinas.
Otoman. Betul tidak, teman-teman?
Kamu harus banyak baca, jangan banyak makan.
Kalau banyak baca banyak tahu.
Kalau banyak makan banyak tih.
Pak De, ada yang bisa kita bantu?
Beli apa gitu?
Nggak usah dibantuin.
Lagian kalian bisa bantu apa sih?
Yang ada cuma ngerepotin doang.
Ya kali pada mau beli paku gitu, peralatan dapur kayak kecap.
Kecap masih banyak.
Mungkin gulanya juga habis kali.
Teyoy masih banyak.
Tepung masih banyak.
Terus kita mau bantuin apa dong, Pak De?
Udah, nggak usah repot-repot.
Beliin belanjaan di warung Lilis.
Kompak bener jawabnya.
Waalaikumsalam.
Ada apa ini? Kebetulan ada Ustadz.
Untuk belanja ke tempat Lilis.
Oh gitu. Ya udah kalau gitu.
Saya bantu ngawasin mereka ya.
Ini Haikal uangnya.
Awas eh, dengerin ya.
Barang-barangnya dibeli belanjaan, jangan dijajanin.
Ayo jalan, jalan, jalan.
Itulah ustazah, anak-anak mesti dikasih tahu.
Soalnya kadang suka iseng.
Uang kembalian jajanin.